Rabu malam, tiga petugas pemadam kebakaran Pemkot Probolinggo, Jawa Timur berusaha mengevakuasi
Sarang tawon Vespa atau tawon das. Sarang tawon berukuran besar ini berada di rumah seorang warga.
Kampung Dok, Kelurahan Mayangan, Kecamatan Mayangan. Evakuasi pertama gagal dilakukan karena sarang
Yang besar tidak dapat dimasukkan ke dalam karung yang dibawa petugas. Bahkan kawanan tawon menyerang.
Dan menyengat petugas. Karena membahayakan, akhirnya petugas memilih membakar sarang tawon yang masih
Menempel di atap rumah warga ini. Karena kita memiliki kesulitan dari rekan-rekan, akhirnya kita.
Ya, eksekusi pakai kompor gas atau dibakar. Petugas yang disengat tawon langsung mendapat perawatan medis.
Buaya muara ini tersangkut jaring ikan yang dipasang warga di Danau Sias, Kecamatan Angkola,
Sangkunur, Tapanuli Selatan, Sumatera Utara, Selasa lalu. Kemunculan buaya ini sempat mengejutkan
Warga karena baru pertama kali ditemukan di Danau Sias. Warga menduga buaya tersebut muncul dari dalam
Hutan di dekat danau. Setelah berhasil melepaskan jerat ikan, warga menyerahkan buaya sepanjang 2,
Meter ini ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam Wilayah 5 Sipirok, Tapanuli Selatan. Seekor harimau Sumatera dilepas liarkan di kawasan Taman.
Nasional Gunung Leuser, Kabupaten Gayo Lues, Aceh, Selasa lalu. Begitu pintu kandang dibuka, harimau bernama
Sri Nabila ini keluar perlahan dan berjalan masuk hutan. Pada 24 Agustus lalu, Sri Nabila masuk
Perangkap warga yang dipasang tak jauh dari Desa Tapus Sipagimbal, Kecamatan Aik Bilah,
Tapanuli Selatan. Harimau betina ini memangsa ternak milik warga. Sri Nabila kemudian dirawat.
Di BKSDA Sumatera Utara hingga akhirnya siap dilepas liarkan kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.